Butuh banyak hiburan? Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa.
Sepatu Ronaldinho ada, Zidane juga ada.
Sepatu Zidane Ronaldinho.
ya oke bungkus
Oke, bungkus.
kasih apa ya
Bu. Jadi. Makasih ya, Pak ya. Pak, yang ini berapa, Pak?
Kalau yang ini 50.000.
Kalau yang ini, Pak?
Yang ini buat kamu kasih 40.000 aja deh.
Kalau yang ini, Pak?
Yang ini, kalau yang ini karena bagus, 60.000 saja.
ada sebetulnya mau beli
Beli sepatu yang berapa sih?
Ribu, Pak.
Aduh, kalau di sini nggak ada 15.000.
Kalau di tukang luak sono banyak.
Yang dipakai sehari dua hari langsung.
Langsung begini, nggak ada.
Mari, mari, sepatu paling murah sedunia.
Aduh, kalau di sini nggak ada 15.000. Kalau di tukang luwak sono banyak.
Yang dipakai sehari dua hari langsung.
Siti lapar, Bu. Siti mau makan.
Siti nggak tahan lagi, Bu. Rasanya perih, Bu.
Iya, dia agak sakit. Badannya panas. Dari semalam dia belum makan, Nak.
Ini saya ada uang 15.000.
Buat beli makanan sama obat anak ibu ya, Bu.
Ya Allah, makasih, Nak. Makasih. Tapi kamu kan lebih membutuhkan uang ini, Nak.
Jangan semuanya ya, Nak.
Separuhnya aja buat.
Gak apa-apa, Bu. Saya masih ada sisa uang. Lagian kan ibu lebih membutuhkan uang ini daripada saya.
Terima kasih ya, Nak.
Ternyata kamu berhati mulia. Ibu doakan semoga Allah membalaskan kebaikan kamu ya, Nak.
Siti, sekarang kamu bisa makan, nak. Ayo beri salam dan ucapkan terima kasih, nak.
Terima kasih ya, Mas.
Bu, kayaknya udah mau maghrib nih.
Saya pamit balik dulu ya, Bu.
Terima kasih ya, Nak. Terima kasih.
Iya, Bu. Assalamualaikum.
Siti, sekarang kita makan dulu ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Allah.
Gara gurunya aja yang sentimen sama Nini.
Padahal ulangannya bener semua kok.
Mana ada guru itu yang sentimen dengan muridnya?
Cuma kamu aja yang males belajar, yang bodoh.
Dengar ya, padahal kamu tuh punya meja belajar itu yang udah bagus.
Uang jajan lebih banyak daripada dia.
Kok kalah sama Hamid itu loh?
Kamu tahu gak sih?
Hamid itu cuma anak seorang pembantu.
Kenapa kamu nggak bisa kayak Gia sih?
Kalau Hamid mah bisanya nyontek aja, Bu.
Kamu masih ngebantah ya dibilangin Ibu, Neni?
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Kalau ulangan kamu besok 4, 4, 4, 4 terus.
Dengar ya, ibu nggak akan kasih uang saku kamu.
Mengerti, Bu.
Fatimah! Ya.

Kinar.

emang mv empat dulu
tv perang talking to car
Iya, Mas, bentar.

mas jangan mas
Mati.
Fatimah!
Tanya-tanya terus. Cepat! Mas, kenapa sih Mas?
Kamu tahu? Kamu tahu apa kesalahan kamu?
Kesalahan kamu cuma satu.
Kamu udah bukan istri saya yang saya sukai seperti dulu lagi.
Lu nggak ngaca?
Muka kamu itu udah jelek.
Tapi kan ini bukan kemauan aku.
Ini gara-gara kecelakaan.
Mas, aku juga nggak mau kayak gini, Mas.
Kecelakaan kek, mau sial kek.
Bukan urusan saya.
Apa pun akan aku lakuin buat kamu, Mas.
Tapi jangan tinggalin kami.
Saya nggak mau tahu.
Kalau kamu emang gak suka sama sikap saya yang kasar.
Saya akan angkat kaki dari rumah ini.
Dan kamu saya ceraikan.
Dan ibu juga ya, Nak.
Kamu tidak usah menyesali apa yang sudah terjadi.
Semuanya itu sudah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Seandainya kecelakaan itu tidak terjadi.
Mas Lukman gak mungkin meninggalkan kami.
Dan kami gak akan hidup menderita seperti ini.
Untuk beli sepatu Hamid aja.
Aku gak sanggup.
Sehingga dia dihina sama teman-temannya.
Saya merasa bersalah, Pak.
Semua yang terjadi ini adalah baik dari Allah.
Seharusnya kamu bersyukur.
Kamu punya anak yang soleh, pinter, pengetahuannya lumayan.
Kamu juga sudah berhasil mendidik dia menjadi seorang mukmin yang taat kepada Allah.
Kalau soal materi,
Serahkan saja pada Allah.
Sepatu. Ayah.
Ini semua sepatu buat Hamid ya?
Ayah belikan semua sepatu-sepatu ini hanya untuk kamu.
Ayo, sekarang kamu cobain semua.
Iya, iya. Wah, saya punya sepatu.
Yeay, sepatu saya banyak.
Banyak banget ya.
Batunya banyak.
Ternyata cuma mimpi.
Amit mimpi ayah pulang dan membawa sepatu banyak banget.
Ya Allah, sebagai hamba yang hina ini,
Aku memohon kepadamu.
Wujudkanlah mimpi cucu.